Jumat pagi, Panglima TNI secara resmi menyerahkan tugas dan wewenang Kepala Staf Angkatan Darat dari Jenderal TNI Dudung Abdurrahman kepada Jenderal TNI Agus Subianto.
Dengan demikian, pada tanggal 27 Oktober, Jenderal TNI Agus Subiyanto resmi menjabat sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Memasuki tahun politik, Panglima TNI memerintahkan kepada Jenderal Agus agar menjaga netralitas TNI, khususnya TNI Angkatan Darat.
Di tahun 2024 khususnya kita menghadapi pemilu nanti, kita sudah siap dan tentunya netralitas TNI yang harus kita junjung tinggi, kita komitmen karena hanya netralitas TNI.
TNI netral, saya yakin pemilu ini dapat berlangsung dengan baik, aman, lancar, dan sejuk.
Anggota Komisi 1 DPR RI menilai Agus Subiyanto merupakan sosok yang tepat untuk memimpin TNI AD.
Hal ini dilihat dari rekam
Jangan dilihat dari sejarahnya, dilihat dari individunya.
Pak Agus itu selama berpuluh-puluh tahun mengabdi TNI AD selalu bersikap profesional di setiap jabatan yang beliau emban.
Namun demikian, banyak pihak yang mempertanyakan pilihan Presiden Jokowi kepada Agus Subiyanto. Ya.
Dari rekam jejak jabatan, Jenderal Agus dinilai dekat dengan Presiden Jokowi dan keluarganya.
Ia misalnya pernah menjabat sebagai Dandim Surakarta saat Jokowi menjabat sebagai Wali Kota Solo.
Saat Jokowi telah menjadi presiden, Agus Subiyanto menjabat sebagai Komandan Paspampres. Kecurigaan itu kemudian tidak bisa lagi, tidak bisa dihindari. Itu adalah sebagai sebuah konsekuensi. Apa namanya? Ya nanti lagi-lagi bagaimana Pak Agus misalnya dia menunjukkan, oh saya buat terobosan ini, pembaruan ini dan lain-lain untuk menjaga apa? Netralitas tadi. Ini yang memang paling sulit.
Saya berdiri tegak sebagai tentara profesional yang memang mendahulukan kepentingan negara, bukan untuk kepentingan golongan ataupun yang lain-lain.
Jenderal Agus Subianto sendiri berjanji akan bersikap netral dalam menjalankan tugasnya sebagai pimpinan TNI Angkatan Darat.
Untuk netralitas TNI tadi sudah disampaikan oleh Panglima TNI, kita sudah menegaskan kepada seluruh prajurit untuk netral, tidak memihak satu paslon.
Bang.
Jenderal Agus Subianto tentu harus membuktikan bahwa TNI AD akan bersikap netral dalam pemilu mendatang.
TNI harus membuktikan diri sebagai patriot NKRI yang berdiri dan melindungi semua golongan.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.